Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Yudi Krisnandi.
Melarang pegawai negeri sipil menerima gratifikasi dan menggunakan fasilitas negara saat Hari Raya Idul Fitri.
Apalagi PNS sudah menerima tunjangan hari raya.
Beragam sanksi siap menjerat PNS jika menerima gratifikasi, termasuk menterinya ini.
Mulai dari surat peringatan, penurunan level jabatan hingga diberhentikan jika sudah terkait pidana.
Jadi kalau PNS dan aparatur negara sudah menerima THR, maka secara etis dan moral itu tidak pantas untuk menerima bingkisan THR. Bapak.
Baik berbentuk barang ataupun uang dari pihak yang terkait dengan jabatan dan pekerjaan.
Saya menerima langsung ada gambarnya dari polisi Pamong Praja di satu daerah ini.
Ada lagi dari polsek tertentu, ini kan institusi. Lalu ada juga dari instansi pemerintah tertentu, camat tertentu, tidak boleh.